Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno meminta perantau asal Sumatera Barat tidak pulang kampung untuk sementara.
Imbauan itu bertujuan untuk meminimalkan penularan virus corona.
Hingga saat ini belum ada kasus COVID-19 di Sumatera Barat.
Namun penyebaran virus yang semakin masif membuat pemerintah Provinsi Sumatera Barat merasa perlu mengambil langkah preventif.
Apalagi ada kekhawatiran perantau yang pulang kampung akan membawa virus corona.
Irwan juga menyatakan pihaknya belum siap merawat pasien yang terjangkit virus corona.
Antara lain karena kekurangan alat pelindung diri. Kita akan membuat surat imbauan.
Sementara itu, untuk mengantisipasi penyebaran virus corona di Kota Padang,
RSUD Rasidin dan Rumah Sakit Universitas Andalas menambah ruang perawatan serta perlengkapan rumah sakit.
Setiap rumah sakit menambah 7 ruang perawatan yang akan dikerjakan pekan ini.